Ternyata benar terjadi dari tanggal 5 hingga 14 Februari 2024.
Jadi artinya kemudian mungkin publik menilai apakah aturan ini sebagai test the water begitu ya.